Rumah siapa ya? Kita cari tahu aja. Tahu. Aku mau dong. Bukan tahu, Mochi. Hilangin haknya. Oh, tahu ya.
Aduh, ngomong makanan terus. Ayo buruan.
Kami semua teh mau minta maaf karena kemarin itu sempat nuduh Mbak Wahyu yang macem-macem. Maafin.
Nah, sekarang Mbah Wahyu boleh jualan lagi dengan tenang dan aman. Iya. Saya udah pasrah. Saya putus.
Udah gak mau jualan lagi.
Wah, saya nggak dapat persenan loh. Hei, aduh. Hei, Mbah Wahyu, jangan baper gitu. Oh, lagian Mbah Wahyu itu harus nyari.
Uang. Karena apa? Nanti penghasilannya nggak ada dong. Lagian yang namanya si Tiun itu udah kita apa? Kita usir.
Mbak, jualan lagi aja, jangan berhenti. Mbak Oyo semangat, jangan gini lemes. Iya Mbak, jualan lagi aja, jangan.
Menyerah. Iya Mbak, Mbak harus semangat. Jualan lagi dong Mbak. Kami kangen Mbak jualan nih. Tuh, Mbak denger tuh.
Anak-anak aja ngasih semangat sama dukungan supaya Mbak Wahyu teh jualan lagi. Kan lumayan bisa.
Beli kapal pesiar. Eh, salah dong, beli mobil mewah. Eh, mall. Ya baiklah kalau gitu.
Mbah mau jualan lagi karena kalian sudah memberi semangat sama Mbah.
Kasih anak-anak ya, kalian sudah ngasih semangat buat.

iya pak pak
terima kasih ya anak anak kalian sudah memberi semangat buat mbah
terima kasih ya pak pak
Merinding begini ya?
Tolong! Bocah, tolong!
Tuh kayak suaranya bawah. Yuk.
Serang, Mochi, itu.
Aku sih pengen nolongin Mbak Wahyu.
Tapi masalahnya aku takut.
Gimana tuh?
Kita harus ngumpet sebelum pocong-pocongnya melihat kita.
Adam, kamu sih.
Hampir aja kita mau ketahuan sama pocongnya.
Maaf, maaf, nggak sengaja.
Yuk kita lihat.
Ke mana Mbak Wahyu?
Iya, pasti pocong-pocong itu udah bawa pergi Mbak Wahyu.
Aduh, bentar, bentar.
Bella, Bella, kenapa sih kita harus repot-repot?
Ngikutin orang itu.
Soalnya pas semua orang bujukin Mbah Wahyu buat jualan lagi.
Dan tiba-tiba dia langsung menyelinap pergi dari kerumunan orang-orang.
Emang apa anehnya sih, Bel, kalau kayak gitu?
Mungkin dia kebelet pipis apa-apa.
Aku curiga kalau dia ada hubungannya dengan kejadian-kejadian akhir-akhir ini yang terjadi di kampung kita.
Udah lah, Bel.
Aku teror itu udah ditangkep.
Bang Tiun udah pergi dari kampung ini.
Gak usah khawatir lagi deh.
Tapi inget gak?
Bang Tiun kan gak pernah ngakuin tentang itu.
Jadi bisa aja orang lain pelakunya.
Bukan Bang Tiun.
Iya juga sih.
Kayaknya Bang Tiun juga kaget lihat kain pocong di gudangnya.
Benar juga sih.
Masuk akal juga.
Di kampung kita ini belum berakhir.
Ya udah, kita ikutin aja orang itu.
Ini rumah siapa ya?
Kita cari tahu aja.
Aku mau dong.
Bukan tahu, Mochi.
Oh, tahu ya.
Makanan terus.
Ternyata dia masih pingsan.
Coba aku pengen cek lagi.
Orang kan di dalam.
Aku juga nggak tahu.
Tapi kayaknya orang itu gak suka sama Mbah Wahyu.
Kita masuk aja yuk. Yuk. Ayo.
Hampir aja.
kita masuk aja yuk
Itu.
Lihat.
Kasihan Mbak Wahyu.
Ternyata dia masih pingsan.
Coba aku pengen cek lagi.
Ada orang kan di dalam?
Aku juga nggak tahu.
Tapi kayaknya orang itu nggak suka sama Mbah Wahyu.
Kita masuk aja yuk. Ayo.
Hampir aja kita ketahuan.